Randy suami Rika, teller BRI yang menilap 2,3 miliar rupiah uang nasabah.
Digiring ke markas Polda Sulawesi Selatan.
Berdasarkan penyelidikan, diketahui Randy menggunakan uang nasabah tersebut.
Untuk bermain judi online serta membeli mobil dan sepeda motor.
Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan Kombes Polisi Diki Sondani menjelaskan.
Judi online yang sering dimainkan oleh suami Rika ini adalah judi bola.
Diki tidak memerinci nilai uang yang dihabiskan Randy saat berjudi bola.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.